Memanggul, menggendong, dan membopong para pemudik dari sampan sampai ke pantai.
Beginilah layanan ojek gendong yang dilakukan sejumlah warga di sekitar Pelabuhan Rakyat Jangkar Situbondo, Kamis sore.
Tak perlu sepeda motor atau aplikasi berbayar.
Para ojek gendong yang didominasi para nelayan setempat ini cukup bersiaga di pinggir pantai.
Saat ada kapal kayu yang bersandar, mereka pun dengan sigap menawarkan jasanya pada para penumpang yang takut mencebur ke air laut yang dalamnya mencapai setengah meter ini.
Para pelanggan mereka kebanyakan merupakan pemudik asal Pulau Raas Madura yang hendak balik ke beberapa kota di Jawa dan Pulau Bali.
Untuk satu kali jasa ojek gendong, tarifnya cukup murah, hanya Rp5.000 saja per orang.
Penghasilannya lumayan, bisa mencapai 50 hingga 70.
Rupiah per hari.
Mau ke mana ini? Bali? Bali Lebaran ya?
Terus naik ojek gendong berapa ini?
Kenapa kok milih naik ojek gendong? Takut basah atau gimana?
Memerlukan itu soalnya digendong.
Ya, takut basah orang penumpang tuh dari Pulau Raas.
Kok harus balik seperti ini?
Sehari bisa dapat berapa, Pak?
Sejumlah toko perhiasan di Pantura Subang kembali ramai dikunjungi warga pada Jumat.
Kebanyakan mereka datang untuk menjual emas dan perhiasan yang dulu mereka beli menjelang Lebaran.
Uang penjualan emas ini biasanya dipakai untuk keperluan modal usaha maupun persiapan anak sekolah dan untuk kebutuhan sehari-hari.
Ya, ada keperluan mendadak.
Setelah Lebaran dijual lagi.
Dibeliin separoh, dijual separoh.
Banyak.
Masih banyak yang jual sih.
Buat kebutuhan belanja kali ya rumah.
habis lebaran ya
Habis Lebaran.
Habis Lebaran. Jadi Harga kan pada naik sekarang.
Menurut pengelola toko emas, transaksi penjualan emas akan kian meningkat terutama 7 hari usai Lebaran hingga kembali masuknya anak sekolah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan tv